Aku akan bayar semua hutang keluarga aku ke keluarga kamu.
Kamu tahu kan jumlah utang ayah kamu ke keluarga aku berapa? Hah?
Kamu pikir dengan kerja kamu sebagai operator, hutang ayah kamu bisa lunas?
Kamu jangan pernah menghina pekerjaan Kay.
Apa yang dikatakan Kay itu benar.
Ibu dan Kay akan membayar semua hutang suami ibu.
Kalau perlu ibu akan jual rumah ini.
Sudah terlalu lama kamu menginjak-injak harga diri anak ibu.
Terharu sama kamu.
Nenek jadi ingat masa muda cinta nenek sama kakek. Caranya, Pak. Terima kasih. Pak.
Kejar si Boy, Kay, sebelum terlambat.
Tapi saya nggak tahu, Pak.
Dia ada di mana.
Kemarin Olin ketemu sama Boy.
Katanya dia ketemu di Cafe Gaul.
Tepatnya Jalan Kutilang.
Sekarang kamu ke sana, biar saya yang jaga pusat informasi ini.
Pokoknya saya mau Pak Doni itu.
Dia itu udah pergi di jam kerja.
Cuma buat ketemu sama Boy.
Tapi apa alasannya?
Kan saya yang nyuruh Keisha ketemu sama Boy.
Jadi bapak yang nyuruh Keisha.
Bapak tuh gak tahu apa?
Kalau dia tuh saingan saya.
Iya, kalau Bapak kasih tahu dia.
Terus gimana saya mau dapetin Boy?
Kalau itu masalahnya saya nggak ngerti.
Dia berhak memilih siapa yang dia pilih.
Yaudah deh, Bapak mendingan keluar aja deh.
Bapak tuh bukannya belain saya.
Malah belain anak kampung gitu.
Udah cepetan keluar.
Jangan sampai gue keduluan sama si Kay.
Nyampe. Terus kafenya mana? Ini kafenya. 10.000.
Nih, kalau gitu mending.

Loh, kertasnya mana sih? Gini nih kalau agenda.
Hilang segala. Digantiin pakai kertas.
Semua. Boy? Oli, ngapain kamu sini? Ya kayak yang lo lihat. Ya, gue ke sini mau
Ngapain lagi sih ke sini? Aku lagi.
Boy, boy, tunggu dulu dong. Gue mau ngomong sesuatu sama lo.
Lagi sih? Kamu mau ngomong apa aja, aku nggak bakal.
Kembali lagi ke itu mall, ngerti? Boy, please dong. Please dengerin aku dulu.
Mau cari Boy ya?
Apa benar kalau Boy itu kerja di sini ya?
Oh iya, memang benar.
Tapi baru saja si Boynya keluar.
Katanya dia mau ngisi acara di tempat lain.
Oh gitu ya, Pak.
Yaudah, saya titip aja salam kalau saya temennya nyariin dia ke sini ya, Pak.
Ya, makasih, Pak.

Iya, Pak. Tadi ada teman kamu datang ke sini, namanya Gesya.
Ya, sepertinya ini punya dia yang terjatuh.
Terima kasih, Pak.
Kamu tuh ke mana aja sih? Aku nyariin kamu ke mall, kamu nggak ada.
Pasti kamu pergi kan sama cowok selengean itu?
Kamu bisa gak sih gak usah gangguin aku?
Udah berani kamu bentak aku ya?
Ingat ya, Kay, aku ini calon suami kamu. Bentar lagi kita bakal tunangan.
Eh, kamu itu bukan calon suami aku. Dan gak akan pernah bisa jadi suami aku.
Aku tuh gak pernah terima lamaran kamu. Kamu tuh ngerti gak sih, Gung?
Kamu berani ya? Kamu tahu akibatnya kalau kamu berani menolak pertunangan kita? Hah?
Eh, aku sama ibu aku tuh bukan mainan keluarga kamu.
Dan perlu kamu tahu, aku akan bayar semua hutang keluarga aku ke
Kamu tahu kan jumlah utang ayah kamu ke keluarga aku berapa? Hah?
Kamu pikir dengan kerja kamu sebagai operator, hutang ayah kamu bisa lunas?
Kamu jangan pernah menghina pekerjaan Kay.
Apa yang dikatakan Kay itu benar.
Ibu dan Kay akan membayar semua hutang suami ibu.
Kalau perlu ibu akan jual rumah ini.
Sudah terlalu lama kamu menginjak-injak harga diri anak ibu.
Kay itu darah daging ibu.
Jadi nggak sepantasnya kamu menghina dia.
Tapi Bu, Ibu kan udah setuju dengan pertunangan ini.
Maaf, ibu berubah pikiran.
Mulai sekarang, masalah pribadi Kay, Ibu serahkan pada Kay.
Dan mulai sekarang kamu tinggalkan rumah ini. Mbak, saya minta tolong.
Hubungi UGD. Tapi nggak mungkin, Bang. Copet itu mencuri hati saya.
Iya, gue datang ke sini itu untuk nemuin pencopet hati gue.
Yaelah, pencopet hati lo kan Oli, bukan gue.
Lo salah, Ki.
Dan gue yakin lo pasti salah sangka kan?
Emang waktu itu Ollie nemuin gue dan dia ngajak balikan.
Dan pada saat itu juga.
Kebetulan kaki terkilir.
Makanya mau gak mau gue bantu.
Jadi, selama ini lo gak pacaran sama Oli?
Ya enggak lah.
Ngapain juga gue pacaran sama dia?
Gue sama Agung udah putus.
Ya akhirnya ibu gue ngerti.
Kalau cinta itu gak berdasarkan hutang apa balas budi.
Tapi cinta itu dari hati.
Gue juga dari hati kok.
Ku tak tahu yang kau tahu. Gue pulang.
Ku terpaku melihatmu.
Wah, selamat buat kamu, Boy.